Tim SAR gabungan kembali menemukan satu jenazah korban banjir bandang.
Jasad korban ditemukan berjarak sekitar 10 km dari lokasi awal kejadian.
Dengan penemuan itu, tim evakuasi banjir bandang sudah menemukan 9 korban.
Isak tangis mengiringi penemuan salah satu jenazah korban banjir bandang.
Di Puskesmas Lintau Buo Utara 1 Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Jenazah yang baru ditemukan itu sengaja dibawa ke puskesmas untuk identifikasi.
Pihak keluarga yang mengaku kehilangan anggota keluarga datang ke puskesmas.
Untuk mengenali jasad yang telah ditemukan.
Korban diyakini sebagai Efrizal alias Buyung.
Lelaki yang berprofesi sebagai tukang ojek itu terseret banjir bandang di Tanjuang Bonai.
Kecamatan Lintau Buo Utara, Kamis malam.
Jasadnya ditemukan tim penyelamat gabungan pada Sabtu siang.
Berjarak lebih 10 km dari titik awal kejadian.
Tempat kejadian lebih kurang 10 km dari kejadian. 10 km. Ya. Hingga saat ini berapa lagi yang masih kita cari? Masih ada satu lagi. Satu lagi ya, Pak? Ya, satu lagi, tapi tidak menutup kemungkinan karena pas kemarin hari kejadian pas pasar, mungkin masih ada laporan, makanya kami menunggu dari posko. Ah.
Ada laporan dari masyarakat, tapi sampai saat ini masih satu orang.
Sementara itu, proses evakuasi dan pembersihan material banjir bandang.
Menghadapi kendala karena kekurangan alat berat.
Kepolisian juga berencana mendatangkan anjing pelacak untuk membantu pencarian korban hilang.
Dan kita butuh alat berat ya, ini baru satu alat berat.
Kita akan luncurkan lagi minimal 3 atau 4 alat berat lah.
Ada rencana pengerahan anjing pelacak atau segala macam?
Ya, sekarang sedang di jalan, ya, kita kerahkan dari anjing pelacak.
Dari Polda sedang di jalan ke sini untuk mencari dua yang belum ketemu.
Banjir bandang di Kabupaten Tanah Datar menyebabkan 6 orang tewas.
Orang mengalami luka serta merusak sejumlah warga.
Selain Kabupaten Tanah Datar, banjir bandang dan tanah longsor.
Juga melanda 10 daerah lain di Sumatera Barat.
Secara keseluruhan, saat ini ada 10 orang tewas.
Korban ada di Kabupaten Tanah Datar.
Tiga orang tewas di Kabupaten Padang Pariaman. Anak-anak.
Dan satu orang di Kabupaten Pasaman.
Di Kabupaten Pasaman Barat sendiri, dua warga dilaporkan masih hilang.
John Edi Kambang, Kabupaten Tanah Datar.